Neng Laras, mau pulang? Iya. Ayo. Kak Cimot, makasih ya majalahnya. Iya.
Sama-sama. Duluan. Mot, aku nganter Neng Laras pulang dulu ya. Berangkat. Ini mah aku nggak ke mana-mana. Oh, cuma ke rumah.

Sama di perban. Oh, iya deh, makasih Bang. Iya. Aduh, biar saya antar aja. Aduh, udah ada aja sih. Kalau ketemu biar saya jitak. Tolong ya Bang, cari klinik ya. Iya. Yuk. Aduh, sakit banget. Din, ngapain lo? Mau pulang, Pak Haji. Iya.
Ngapain? Baru lohor. Agak tahu, Pak Haji. Saya disuruhnya pulang. Ini kira-kira bakal infeksi nggak ya? Ya udah, nanti.
Aja dibersihin di klinik. Bang Ojak. Kamu kenapa, Pur? Tadi gue ke kontrakannya Tika. Oh, Neng Tika.
Sekarang udah ngontrak sendiri, Pur. Di mana ngontraknya? Maksud gue ke kontrakannya Laras, Tisna. Pur, kalau ngomong teh yang jelas.
Atuh. Langsung aja tadi ngomong, kamu ke kontrakannya Neng Laras. Jadi saya kan nggak bingung. Ya, gue salah. Tadi gue ke kontrakannya Laras. Nyari Neng Laras apa nyari Neng Tika? Mbak Tika lah. Mau ngapain nyari Laras?
Eh Rayap, diem lu. Nyaut aja lu. Mendingan lu tuh beresin lu koran-koran lu yang
Berantakan itu. Apaan tuh, Nyak? Kue kering bikinannya. Lu anterin gih ke rumahnya.
Si Emput di Ciputat. Ini alamat rumahnya. Kenapa bukannya
Emput aja yang disuruh ke sininya. Sekali-kali nggak apa-apa lu yang kesono. Udah, jangan banyak.
Buruan jalan. Ini alamatnya. Pur, emangnya kamu teh mau ngapain nyari Neng Tika? Gue mau ngajak Tika buka.
sampai jumpa di video selanjutnya

Mau pergi bentar, Mas Pur.
Tolong jagain ya lapak gua.
Sorry, gue mau ke kontrakannya Laras.
Percuma, Laras udah pulang sama Kang Tisna.
Gue udah tahu orang tadi ketemu di jalan.
Tika sepupunya Laras ya?
Oh, ini yang namanya ojak.
Makasih banyak ya udah dianterin ke klinik.
Oh iya, ongkosnya berapa?

Iya.
Nya, Udin langsung jalan ya.
Ngomong-ngomong, Lebaran berapa hari lagi ya?
Puasa aja belum kelar, lu udah mikirin lebaran aja lo.
Ulu ulu babe, masih lama tuh.
Ulu ulu babe jangan marah tuh be.
Siapa yang marah?
Babe ke kebun sekarang ya.
Im, di, anterin gua ke kebun.
Gue lupa gue ada janji sama Uyuy.
Mau ambil daun pisang buat bikin pepes ikan.
Sepeda lo tinggal aja di.
Jangan dibawa-bawa ke kebon.
Loh, Pak Haji, sepeda saya di sini aman nggak?
Gak percaya sama gue lo?
Ya udah, let's go.
Kak Tika, ada kok di rumah, gak pernah ke mana-mana.
Mau ketemu.
Iya.
Udah sono pergi lu. Mati, Pur.
Udah gantian sana.
Anu anu e apa sih, Mas Pur?
Gue mau ngajak kamu buka puasa bareng ntar sore.
Buka puasa bersama.
Boleh, boleh. Kebetulan saya lagi off.
Ini.
Nih, lebar-lebar nih.
Ya, gue lupa, Im.
Ya dah, lu berdua tunggu sini ya.
Ada kerudung bordiran, Bu?
Boleh saya lihat-lihat dulu, Bu?
Lama amat lu, Rata.
Abis nih gua berdua si Odi digigitin nyamuk. Ah.
Lu berdua belum mandi kali.
Makanya nyamuk doyan lo.
Udah ambil cepetan turun.
Yaudah, udah.
Cerewet amat sih lo.
Ini semua harganya sama, Bu.
Iya, semua harganya sama.
Kalau gitu saya ngambil yang ini aja lah, Bu.
Emang berapa banyak sih si Oyo anak lo mepes ikan?
Kayaknya daunnya banyak amat yang lo ambil.
Gua kagak tahu.
Mungkin buat sekalian lebaran.
Kan Lebaran masih lama kata lu.
Gue berhasil ngajak si Tika buka bareng ntar sore.
Emang lo kagak dikasih tahu sama dia?
Kasih tahu apaan?
Tadi dia diserempet sama motor, sampai jatuh.
Ya gue bawa aja ke klinik.
Kok lu gak nelpon gue toh, Jak?
Ya biar gue yang antar ke klinik.
Keburu parah lukanya.
Itu teh namanya belum rezeki, Pur.
Usah lah, Tis.
Tadi perasaan pintunya gue tutup, Im.
Terus sekarang kenapa kebuka begini?
Pasti sepeda saya dicuri orang nih.
Soalnya nggak ada di tempat. Ah.
Berarti ada orang masuk, terus ngambil sepeda lo.
Karena keburu-buru dia lupa tutup pintu lagi.
Kok gue salahin?
Ya lu juga yang salah.
Lu pakai ngelarang si Odi bawa sepedanya ke kebun.
Buktinya sepeda si Odi dicuri orang.
Mendingan ikut mikir gimana caranya supaya sepeda saya ketemu lagi atuh ah.
Kita cari yuk, nih.
Pok, emak ke RW sebelah ada pengajian ya?
Bukan, ada anggota pengajian yang suaminya meninggal.
Eh, Potati tahu nggak?
Tadi saya lihat Bang Ojak boncengin perempuan, Pok.
Bang Ojak kan tukang ojek.
Ya udah biasa bonceng perempuan.
Tapi ini perempuannya cantik banget, Pok.
Bang Ojak juga udah biasa bonceng perempuan cantik banget.
Tapi ini beda banget, Pok.
Bang Ojak ngobrolnya akrab banget.
Kira-kira tempat makan yang enak buat buka bareng sama Tika di mana ya?
Kamu nyari tempat makan yang enak, apa tempat makan yang murah?
Yang enak dong.
Pur, biasanya tempat makan.